Kita ke informasi lainnya, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika menyebut
Badai siklon tropis Penny di wilayah Australia memicu terbentuknya pola cuaca di Indonesia.
Seperti curah hujan tinggi dan juga angin kencang.
Badai siklon tropis Penny di sekitar Teluk Carpentaria, Australia.
Mulai tumbuh sejak 31 Desember 2018.
Badai siklon tropis Penny muncul karena pusat tekanan udara yang rendah.
Menarik semua massa udara dari arah perairan Samudera Hindia.
Massa udara itu ditarik menuju ke titik pusat badai siklon tropis di wilayah Australia.
Dampaknya sejumlah wilayah di Indonesia seperti di Sumatera, Jawa, NTB, NTT,
Dan beberapa wilayah lainnya terjadi hujan dengan intensitas beragam.
Namun seiring bergeraknya pergerakan badai siklon tropis yang menjauh dari Indonesia,
Maka masa pertumbuhan udara juga akan berkurang.
Badai siklon tropis Penny tidak akan masuk ke wilayah Indonesia.
Ini dia nih posisi siklon tropisnya, dia ada di Teluk Carpentaria ya.
Baru tumbuh kemarin sore.
Namun siklon tropis ini akan bergerak ke timur, menjauhi wilayah Indonesia.
Keberadaan siklon tropis ini juga cukup berperan terhadap pembentukan pola-pola cuaca di sekitar wilayah Indonesia.
Termasuk tadi curah hujan tinggi di sekitar Jawa dan juga angin kencang.
Tapi yang jelas yang dapat kami sampaikan, siklon tropis ini tidak akan masuk ke wilayah Indonesia.
Dia akan menjauhi wilayah Indonesia.
Tapi dampak tidak langsungnya seperti tadi ya, peningkatan angin, peningkatan potensi hujan itu terjadi di wilayah Indonesia. Gitu ya.